Dan ada dua sosok yang telah resmi mendaftarkan diri ke dalam pemilihan umum Ketua PSSI, Ketua Umum ya PSSI 2022.
Lanyala Mataliti dan juga Erick Thohir ini telah resmi mendaftar ke Komite Pemilihan PSSI dan juga menjadi bakal calon ketua umum.
Dan kami akan hadirkan ini adalah fakta-fakta mengenai dua bakal calon ketum PSSI, perebutan kursi PSSI.
Yang pertama, kita akan lihat ini adalah Lanyala Mataliti.
Ini lahir di Jakarta 10 Mei 1959 ya. Ini usianya 63 tahun, kemudian jabatan saat ini beliau adalah Ketua DPD RI periode 2000.
Kalau kita lihat dari biodatanya 10 Mei 1959 berarti zodiaknya Taurus gitu ya, yang dikenal ini biasanya orangnya keras kepala.
Nah, semoga Pak LaNyalla Mattalitti tidak terlalu keras kepala gitu ya untuk nanti akhirnya kalau misal terpilih.
Kemudian kita akan lihat ini adalah kiprahnya di dunia olahraga.
Bukan nama baru di PSSI, kita lihat kalau kiprahnya di dunia olahraga yaitu Wakil Ketua KONI Provinsi Jawa Timur periode 2000.
Kemudian juga Ketua Pengurus Provinsi PSSI Jawa Timur periode 2000.
Kemudian juga pernah menjadi wakil ketua umum PSSI periode 2017.
Kemudian Ketua Badan Tim Nasional Sepak Bola PSSI 2000.
Dan juga Ketua Umum PSSI 2015 dan juga 2016.
Dan kita lihat ya, ini juga ada tentunya sejumlah kontroversi terkait dengan Lanyala Mataliti di PSSI.
Nanti kita akan lihat. Nah, ini dia ya, kita akan lihat sebenarnya apa saja kontroversi yang pernah membayang-bayangi LaNyalla.
Awal mula sepak terjang Lanyala Mataliti adalah ketika sepak bola Indonesia ini kondisinya sedang karut-marut gitu ya.
Lanyala kemudian membuat federasi tandingan saat itu, namanya Komite Penyelamatan Sepak Bola Indonesia atau KPSI.
Dan saat itu memang pro dan kontra gitu ya, khususnya pro kepada Indonesia Super League, ISL dan juga PSSI ini mendukung Indonesia Premier League atau IPL.
Dan kemudian pada 2013 PSSI kembali bersatu.
Di mana Johar ini memimpin Lanyala Mataliti dan juga Lanyala Mataliti ya menjadi wakil ketua umum saat itu.
Dan 2 tahun berselang, Lanyala terpilih menjadi Ketua Umum PSSI.
Namun umur kepemimpinannya singkat sekali karena Kemenpora kemudian saat itu membekukan PSSI.
Dan posisinya lantas digantikan Edy Rahmayadi yang terpilih dalam Kongres luar biasa pada
Nah, kita akan lihat kandidat berikutnya.
Ya, ini yang baru saja mendaftar ya.
Ini lahir di Jakarta 30 Mei 1970.
Sama-sama bulan Mei lahirnya tapi beda zodiak.
Kalau Pak Erick berarti Gemini ya, 30 Mei 1970.
Masih sangat muda usianya dan jabatannya saat ini adalah sebagai Menteri BUMN Republik Indonesia.
Dan pastinya nama Erick Thohir ini juga bukan nama baru dalam dunia sepak bola Indonesia.
Kita akan lihat kiprahnya di dunia olahraga.
pernah menjadi ketua umum pp perbasi dua ribu enam hingga dua ribu sepuluh

Kemudian juga Ketua Komite Olimpiade Indonesia atau KOI 2015.
Pernah juga menjadi presiden Asosiasi Bola Basket Asia Tenggara.
Kemudian juga bukan hanya di dalam negeri kiprahnya.
Pernah juga menjadi pemilik saham Philadelphia 79ers.
Kemudian pemilik saham DC United.
Pemilik saham Inter Milan.
Pemilik saham Oxford United.
Dan juga pemilik saham Persis Solo saat ini.
Dan memang tidak hanya itu ya.
Kita juga tahu dalam perhelatan olahraga internasional.
Di antaranya adalah Indonesia bersama dengan Filipina dan juga Jepang.
Ini akan menjadi tuan rumah dalam Piala Dunia Basket FIBA 2022.
Yang rencananya akan dijadwalkan.
Digelar pada 25 Agustus hingga 10 September mendatang.
Dan tidak hanya itu,
Dalam bisnis olahraga.
Erick Thohir juga pernah memiliki saham di klub-klub ya.
Yang tadi sudah saya bacakan.
Kemudian juga saham di Amerika Serikat.
Kemudian juga hingga.
Ke Inter Milan.
Ini kita juga berharap tentunya siapa saja.
Yang nanti memimpin PSS ini akan membawa.
Dunia olahraga khususnya sepak bola Indonesia.
Semakin maju lagi.
Seperti itu ya.